Pemilihan umum di Belanda juga berlangsung meriah.
Ya, tidak hanya WNI yang tinggal di sana, yang sedang berlibur pun juga turut memberikan hak suaranya.
Penetapan hari pemilu serentak di Belanda yang jatuh pada Sabtu 13 April 2019.
Membuat banyak WNI berbondong-bondong datang untuk memberikan hak suaranya.
Para calon pemilih ini sudah memadati TPS yang berlokasi di Sekolah Indonesia Den Haag Wassenaar sejak pagi hari.
Antrean pun mengular sampai ke jalan raya.
Walaupun harus antre berjam-jam, sambutan para pemilih cukup positif di pemilihan kali ini.
Selain memberikan suara di pesta demokrasi 5 tahunan ini,
Masyarakat Indonesia juga bisa mengobati rasa rindu pada tanah air dengan makanan-makanan khas Indonesia.
Yang dijual di stand-stand makanan.
Mulai dari makanan ringan sampai nasi padang dengan antrean yang tak kalah panjang.
Alhamdulillah lihat saudara-saudara kumpul bareng, suasananya jadi meriah.
Dan ini benar-benar pesta demokrasi. Kita tenang, damai, makan-makan, jajan-jajan.
Sapa-sapa, silaturahmi, jadi luar biasa, suasananya bikin senang hati.
Total daftar pemilih tetap di Belanda sebanyak 11.744 orang.
Dengan metode datang langsung ke TPS dan 2 TPS pos.
Aziza Hanum, Wassenaar, Belanda.